Persebaya Surabaya akan pindah home base sementara ke Stadion Gelora Joko Samudro Gresik.
Untuk putaran kedua Liga 1 yang rencananya digelar pertengahan Januari 2022.
Hal ini dikarenakan Stadion Gelora Bung Tomo Surabaya sedang direnovasi.
menyambut piala dunia u dua puluh dua ribu dua puluh tiga
Mulai 9 Januari, Persebaya akan melakukan latihan serta uji coba.
Dengan internal tim Persebaya di Gersik untuk beradaptasi dengan lapangan.
Saya pikir kalau kami menggunakan home base di Gresik.
Satu, areanya tidak terlalu jauh dengan Surabaya.
Yang kedua juga saya pernah main di sana, lapangannya juga cukup bagus.
Jadi pertimbangan-pertimbangan itulah yang kemungkinan besar diambil oleh pengurus Persebaya.
Kenapa kami berhome base di Gresik untuk pertandingan pertama nanti.
Sementara Gresik United menyatakan siap berbagi home base.
Dengan Persebaya. Apalagi Stadion Gelora Joko Samudro telah dilakukan asesmen.
Kami prinsipnya intinya siap, apalagi Stadion Gelora Joko Samudra Kabupaten Gresik ini.
Baru saja di asesmen dan hasilnya cukup baik.
Mudah-mudahan dalam putaran kedua Persebaya bisa terselenggara dengan baik.
Apalagi kemarin Mas Wali Kota, Mas Eri Cahyadi sudah telepon.
Sudah telepon bersama teman-teman.
Bonek memohon izin agar Kejes bisa dipakai untuk home base Persebaya.
Bagi Persebaya, perpindahan home base tidak menjadi masalah karena ini bukan kali pertama.
Selain itu, Persebaya juga sering menang pertandingan away atau di kandang lawan.